Sebentar ya, saya cari dulu. Mawar. Mawar. Iya. Ada cowok tuh yang nyariin lo. Terus lo bilang apa? Ya gue sih.
Sini bentar, aku mau ngomong.
Pagi-pagi bukannya cari kerja, malah ngelamun aja.
Sebelumnya aku mau minta maaf sama kamu.
Sebenarnya Mas mau ngomong apa sih?
Aku tahu, Lis.
Selama ini aku sudah berhutang budi sama keluarga kamu.
Mereka banyak sekali membantu aku.
Kalau nggak ada mereka,
Pasti aku sudah lentak-lantung di tengah jalan sana.
Pakai muter-muter segala.
Lis, aku tahu.
Selama kamu hidup sama saya, kamu nggak bahagia kan?
Udah deh, Mas.
Pakai basa-basi segala.
Aku mau ceraikan kamu.
Pasti karena perempuan.
Lain kan? Iya kan, Mas? Mas ngaku deh. Ada perempuan lain kan?

Udah.
Dengarkan aku, dengarkan aku dulu.
Aku mau kembali sama anak-anakku, Lis.
Ibunya udah nggak ada lagi, Mas.
Aku mau menebus dosa-dosaku.
Abah nggak punya uang untuk bayar rumah sakit.
Abang tenang aja untuk masalah itu, biar Mawar yang selesain.
Yang penting sekarang abang sembuh.
Mawar mau mandi, habis itu langsung berangkat kerja.
Ya udah abang jangan lupa ganti baju.
Ya udah, Mawar mandi dulu ya, Bang.
terima kasih war
terima kasih war
terima kasih war
Mawar.
terima kasih war
Kenapa jam segini kamu baru datang? Bukannya kamu harus datang lebih pagi?
Maaf, Pak. Tadi malam kakak saya sakit.
Karena kami cuma tinggal berdua, jadi saya harus menemani dan mengantarkan dia ke rumah sakit, Pak.
Saya belum tidur semalaman.
Ya sudah, kamu kerjakan tugas kamu seperti yang biasa.
Ya, tunggu bentar.
Lu ada apa sih?
Ngapain lu ke sini?
Gue udah bilang berkali-kali, jangan ganggu keluarga gue lagi.
Ben, maksud Bapak bukan begitu, Ben.
Ben, sebentar. Asal lu tahu.
Mawar udah gak mau ketemu lu lagi.
Kalau lu ganggu keluarga gue lagi, gue habisin.
Suka-suka gue dong, gue mau lewat mana.
Emang di restoran punya bapak moyang lo apa?
Ya bukannya gitu.
Deh, lo nggak usah bawel deh. Urusin aja nih lantai, ngepel yang bersih, nggak usah ngurusin orang. Heboh lo.
Tadi ada di sana, Bu.
Mawar tidak ada di sana.
Tadi sebelah sana, Bu, lagi ngepel.
Lihat ada mangga.
Ini cuma kerja nggak becus.
Lihat, lihat. Tadi saya lihat dia masuk ke ruang karyawan, Bu.
Tunjukkan ke saya.
Jadi ini kerja kamu selama ini?
Bu Rani, bagus, bagus sekali. Bukannya kerja, malah enak-enakan tidur.
Maaf, Bu, tadi malam saya harus jagain kakak saya lagi sakit.
Saya tidak peduli dengan alasan kamu itu.
Kamu di sini dibayar buat kerja, bukan enak-enakan tidur.
Tante jadi kan jemput Gina?
Ya tentu jadi dong sayang. Kamunya udah siap belum?
Udah dong, Tante.
Oke, sekarang Tante on the way ke rumah kamu ya.
Ya udah, Ghea tunggu ya, Tante.
Ibu, ini adalah Gina, perempuan yang waktu itu saya ceritakan.
Gina, ternyata orangnya lebih cantik daripada apa yang diceritakan sama Rani.
Yanti bisa aja.
Kamu ini memang sempurna untuk Yoga.
Gak, ada Tante Rani. Dia datang sama seorang gadis cantik namanya Gina.
Ngapain lagi sih dia ke sini?
Gak boleh gitu. Ayo temuin Tante Rani.
Dia bekerja ngepel, nyapu, membersihkan dapur, kamar mandi juga dibersihkan.
Itu adalah tugas dia.
Ya, kalau memang dasarnya anak pembantu, ya pembantu saja.
Sekali. Oh, jadi Mawar itu anak pembantu ya?
Kok dia gak sadar diri ya? Bisa pacaran sama Yoga.
Eh, Gak, kamu tahu nggak? Lucu banget deh.
Masa temen kamu yang pelayan itu tiduran gitu di restoran?
Iya, soalnya tadi kan Tante Rani cerita.
Dia tadi ke restoran terus gak sengaja mergokin temen kamu itu lagi enak-enakan tidur di ruang karyawan.
Ya mungkin emang kecapean kali.
Secapek apa pun harus bertanggung jawab dong.
Dia sih alasannya katanya kakaknya sakit.
Alasan kakaknya sakit lagi.
Padahal kalau dia memang tidur, ya tukang tidur, ya tukang tidur.
Tante, kalau punya karyawan yang males-malesan dan tukang tidur gitu, kenapa nggak dipecat aja sih, Tante?
Kan ngabisin uang perusahaan.
Kalau emang benar dia kecapean gara-gara kakaknya sakit, kenapa sih?
Jadi belain dia sih, Ga?
Aku gak ngebelain dia.
Tapi kalau dia emang kecapean gara-gara kakaknya sakit, kenapa harus dipecat?
Ya mungkin aja dong.
Pak, kenapa Ibu selalu begitu terhadap saya, Pak? Selalu mengungkit hal itu, itu lagi.
Sampai kapan, Pak? Sampai kapan Mama harus sabar?
Nggak tahu, Ma.
Ibu pasti akan terus merajalela, Pak.
Andaikan Mama bisa pergi sama Doni.
Lebih baik Mama pergi.
Mama jangan ngomong begitu.
Doni sudah pergi, Pak.
Dan semua ini gara-gara Mawar.
Gak usah teriak-teriak kali, gue juga denger kok.
Apa lu bilang barusan?
Gak usah teriak-teriak, gue juga denger. Lo pikir gue budek?
Lu mulai berani lo ya sama gue. Lo pikir sejak kapan gue takut sama lo?
Liatin aja. Siang, Mas.
Eh.
orange juice aja deh mbak
Bentar ya. Ya.
ngapain dia kesini
Kok nggak kelihatan?

Pasti mau janjian sama pacar barunya.
Bego banget sih gue masih ngarep kalau dia nyariin gue ke sini.

eh ya udah sih
Mawar mana ya? Kok gue nggak lihat ya?
Sebentar ya, saya cari dulu.
Ada cowok tuh yang nyariin.
Ya gue sih belum bilang apa-apa.
Apa?
Kalau gitu lo bilang aja hari ini gue libur.
jangan bilang gue ada di sini ya

mau ngapain ya
Saya permisi dulu, Pak.
Iya, kamu temani saya makan di sini.
Tapi Pak, mohon maaf, di sini pelayan tidak boleh menemani tamunya makan.
Pokoknya kamu harus temani saya makan.

Ada apa?
Saya.
Saya ingin gadis ini menemani saya makan di sini.
Saya udah pesan minuman buat dia.
Saya akan bayar 3 kali lipat dari harga pesanan ini.

Cepetan deh lo pergi.
Bu Rani udah datang.
Saya harus pergi dulu. Makasih minumannya, Pak.

Diajak makan malah kabur.
Saya pikir kamu sedang tidur.
Saya mau ngasih tahu ke
Kamu kabar gembira sekali bahwa Yoga dan Gina akan segera menikah.
Dan pestanya akan dirayakan besar-besaran.